Puluhan warga yang terdiri atas nelayan, pedagang kaki lima, dan elemen warga miskin Kota Jakarta.
Berunjuk rasa di depan kantor DPP PDIP.
Mereka menolak Basuki Cahayapurnama atau Ahok sebagai calon gubernur DKI Jakarta 2017.
Para pengunjuk rasa meminta Ahok menyelamatkan warga miskin dari penggusuran.
Pengunjuk rasa menganggap selama Ahok menjabat sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Penggusuran meningkat dan dilakukan dengan kekerasan yang melibatkan TNI dan kepolisian.
Mereka berharap PDIP mempertimbangkan lagi pencalonan Ahok sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Karena warga membutuhkan pemimpin yang mau mendengarkan keluhan rakyat kecil.
Kita hanya merekomendasikan PDI Perjuangan supaya tidak mendukung Ahok.
Karena kita tahu kan Pak Ahok selama ini kan menggusur di mana-mana dan kesannya itu tidak pro ke rakyat miskin.
Kita pengen punya gubernur, calon gubernur itu yang bisa mendengarkan apa yang menjadi kemauan rakyat.
Pelaksana tugas Ketua.
Bidang Pemenangan Pemilu PDIP DKI Jakarta menemui para pengunjuk rasa.
Ia berjanji akan menyampaikan aspirasi masyarakat ini dan mengevaluasi calon gubernur agar PDIP tidak salah pilih.
Dari DPD kami terus menyampaikan perkembangan di lapangan, menilai, mengevaluasi kepala daerah.
Baik di bidang pemerintahan, pembangunan maupun tugas-tugas kemasyarakatan.